Pandemi COVID-19 merupakan bencana nasional.
Seluruh biaya pasien COVID-19 baik rawat inap maupun rawat jalan ditanggung pemerintah.
Pemerintah melalui Kementerian Keuangan telah membuat satuan biaya pengganti untuk biaya perawatan COVID-19.
Hal tersebut tertuang dalam lampiran surat Menteri Keuangan nomor S275-MK02-2020.
Menjadi pedoman rumah sakit mengajukan klaim ke Kementerian Kesehatan untuk mengganti biaya pasien COVID-19.
Surat ini membatasi besaran nilai maksimal per hari pasien rawat inap.
Biaya per hari yang diatur mencakup akomodasi di ruang inap, jasa dokter, pelayanan rawat jalan, dan rawat inap.
Obat, alat kesehatan, bahan medis habis pakai, hingga pemulasaraan jenazah bila pasien meninggal dunia.
Untuk pasien COVID-19 tanpa komplikasi,
Biaya tertinggi merupakan biaya perawatan.
Di ruang ICU dengan ventilator sebesar 15,5 juta per hari.
Sedangkan perawatan di ruang isolasi tekanan dan non tekanan negatif tanpa ventilator sebesar 7,5 juta rupiah.
Untuk pasien COVID-19 dengan komplikasi, besaran biaya perawatan di ruang ICU dengan ventilator lebih besar.
Yakni 16,5 juta per hari dan biaya ruang isolasi tekanan dan non tekanan negatif tanpa ventilator sebesar 9,5 juta rupiah per hari.
Nah, kalau orang satu hari bisa 15 juta masuk ICU, Anda bisa bayangin kalau seseorang dirawat 30 hari,
Sudah berapa kali 15? 450 juta. Jadi mahal sekali.
Epidemiolog Hendrawan Saputra menjelaskan, tak semua pasien COVID-19 akan dirawat di rumah sakit.
Ada juga yang hanya melakukan isolasi mandiri.
Namun rata-rata 40% pasien COVID-19 dari total kasus positif harus dirawat di rumah sakit dengan biaya yang
Juga tidak sedikit.
Jadi kalau misalnya dari anggaplah 4.000 per hari kasus,
Kalau kita bicara 40% saja, itu sekitar 1.500 sampai 1.200 itu membutuhkan tempat tidur dalam sehari.
Sebelumnya, pemerintah telah mengucurkan dana lebih dari 800 triliun rupiah untuk penanganan pandemi COVID-19.
Namun dengan melihat penambahan kasus positif COVID-19 setiap hari, akan lebih murah bila masyarakat masing-masing sadar.
Untuk tertib menerapkan protokol kesehatan 3M agar tak mudah tertular virus COVID-19. Tika Berema.